Persis Solo kembali bermain di kandang saat menghadapi Rans Nusantara di Manahan Solo, Jawa Tengah.
Bertekad pertahankan tren positif, Laskar Sambernyawa akan bermain untuk menang.
Persis Solo kembali ke Stadion Manahan dan bertekad menorehkan kemenangan keempat secara beruntun.
Laskar Sambernyawa tengah berada di tren positif dengan menang kandang tandang atas lawan-lawannya.
Pelatih Milomir Seslija menegaskan sisa pertandingan masih penting untuk menjaga posisi.
Persis masih berada di posisi 8 dengan 40.
Ramadhan Sananta dan kawan-kawan wajib menang untuk menjaga posisi dan kepercayaan dari suporter.
Hasil baik secara beruntun menjadi modal bagus untuk menjalani laga sisa di musim ini.
Widi Nugroho, Kompas TV, Solo, Jawa Tengah.